Ini tahu ciri-cirinya kan?
Kalau begitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Pak.
Kalau ada apa-apa.
Mari Pak, terima kasih banyak.
Siapa kalian?
Kenapa gue jadi mimpi buruk?
Tentang om dan tante gue.
Waktunya sholat subuh.
Eh, Bogel, bangun, Bogel, hei.
San, bangun, San.
Ngapain sih kalian ini? Ya Allah.
Gue lagi tidur enak-enak dibangunin. Ah.
Sudah waktunya sholat subuh.
Udah duluan aja deh, San.
San, ayo lah San, gak usah bercanda.
Siapa yang bercanda? Orang masih ngantuk nih, Ridwan.
Hasan, kamu jangan kayak anak kecil gitu dong.
Tumben-tumbennya Hasan kayak gini.
Ya sudah lah, Wan, biarin aja.
Halaman sudah diperiksa?
Belum kami temukan bukti apa pun.
Om juga tidak pernah menyangka kalau papa kamu bisa wafat dengan cara seperti ini.
Padahal setahu Om, papa kamu tuh tidak pernah punya musuh.
Baik di kantor maupun dengan rekan bisnisnya.
Jadi adik berhadapan langsung dengan pembunuh.
Banget.
Bukankah sebaiknya pertanyaan itu diajukan besok saja, Pak?
Iya, tapi proses ini harus tetap berjalan, Pak.
Kebetulan sekali di Rini ini dia langsung melihat kedua orang pembunuhnya.
Tapi saya nggak ngeliat jelas, Pak.
Karena mereka semua memakai stocking.
Tapi kan Dek Rini tahu ciri-cirinya kan?
Kalau begitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Pak.
Derini, kalau ada apa-apa segera saja hubungi Bapak.
Makasih, Pak.
Mari, Pak. Iya, mari, Pak. Terima kasih banyak.
Mulai malam ini sampai besok, Om akan sering datang ke sini.
Jangan, jangan.
Aku.
ya gak ada yang tahu
Ini akibat bercanda dengan anak Om.
Jadi sampai luka kayak gini.
Sebaiknya kamu duduk saja.
Masih bingung.
Kenapa gue punya firasat buruk sama om dan tante gue?
Ini pasti ada yang nggak beres.
Kayaknya gue nggak pernah tuh firasat begitu.
Kalian ngapain sih tukar-tukar topi ya?
Ridwan, udah. Kalian ini kayak kucing sama tikus aja sih.
Ridwan, mungkin firasat kamu itu hanya
Kalian ini kenapa sih? Kenapa?
Bercanda aja terus, bercanda aja terus lu.
Bye.
Om Kamilnya ada? Dari Rituan.
Tuan Kamilnya sudah meninggal, Mas.
Tadi malam dibunuh.
Meninggal dibunuh semalam.
Ada apa, Mar?
Om gue meninggal.
Innalillahi.
Permisi, Mbak Rini.
Tadi Tuan Ridwan telepon.
Saya beritahu ke beliau.
Kalau tuan dan nyonya sudah meninggal.
Makasih, Bu.
Siapa Ridwan itu, Rin?
Sepupu Om yang di pesantren.
Mereka mau datang ke sini.
Iya, memang kenapa, Om?
Tidak, tidak apa-apa.

Anak pesantren itu mau datang ke sini.
Sebaiknya kau awasi dan
Rubah rencana nanti malam.
Sampai kita tahu perkembangan berikutnya.
Sampai jumpa.
terima kasih lagi bapak patelur